Kadang bisa diajak berkomunikasi dengan baik.
Sementara kami tempatkan di sel isolasi terpisah dengan tahanan yang lain.
Oke. Jadi saat ini belum bisa memberikan keterangan apa pun berarti ya?
Ya, sementara kita belum bisa menggali terlalu jauh.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.